Sejumlah warga Kampung Akuarium Penjaringan Jakarta Utara hingga saat ini masih bertahan di reruntuhan bekas rumah mereka.
Untuk kebutuhan sehari-hari mereka bergantung pada bantuan para dermawan.
Namun Pemprov DKI Jakarta tetap kukuh dengan sikapnya karena lahan tersebut bukanlah milik warga.
Bagus dong. Bagus dong, ada partai resmi, berarti kan partai-partai kan itu melanggar wilayah.
Mereka kan mengaku dia di kampung akuarium, toh.
Kamu tahu nggak akuarium itu dibongkar terakhir tahun berapa? Pindah ke Ancol.
Berarti itu tanah siapa? Aset siapa?